Pihak kepolisian sudah dua kali membuat sketsa pelaku penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Namun kasus ini masih gelap.
Pembentukan tim gabungan pencari fakta atau TGPF pun menyeruak.
Tapi ada juga yang beranggapan TGPF belum diperlukan.
Bola liar TGPF kini berada di istana.
Akankah Presiden segera membentuk TGPF?
Ataukah hanya berharap pada kepolisian untuk mengungkap siapa dalang dan pelaku penyerangan terhadap Novel Baswedan?
Untuk membahasnya malam hari ini sudah hadir Julius Ibrani, pegiat anti korupsi dari PBHI.
Kemudian ada Ifdhel Kasim, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Selamat malam Pak Ifdal.
Malam, Bang Julius.
Kita juga masih menantikan sambungan komunikasi dengan juru bicara KPK yang bergabung dari luar studio, Febri Diansyah.
Baik, saya langsung mulai dari pandangan Bang Julius terlebih dahulu.
Karena kita melihat pandangan publik ini, melihat.
Kesan kemudian ada statement terbaru begitu ya.
Mungkin kemarin atau 2 hari yang lalu pernyataan dari Ketua KPK langsung Agus Sularjo ketika ditanyakan setelah, kalau tidak salah setelah rilis sketsa wajah terduga pelaku penyerangan terhadap Novel Baswedan bersama kepolisian ya.
Mengatakan belum diperlukan pembentukan TGPF.
Ini KPK sendiri yang bilang ini.
Kalau sebelumnya kan ada dari kepolisian, tidak perlulah pembentukan TGPF karena polisi sedang bekerja keras dan lain sebagainya.
Beberapa waktu yang lalu kurang lebih dari istana juga sinyalnya seperti itu.
Ini tidak perlu dibentuk.
Pandangan Anda dengan 7 bulan lebih, hampir 8 bulan, sketsa hasilnya adalah sketsa wajah pelaku, dua pelaku begitu.
Ini masih layak perlu dibentuk TGPF ataukah oh sudah tidak perlu?
Seperti kata Pak Agus, sudah lumayan progresnya.
Pertama soal progres ya.
Secara hukum belum ada progres.
Belum ada penetapan tersangka.
Belum disebutkan ini orangnya siapa, motifnya apa, belum jelas secara hukum.
Sketsa itu kan hanya informasi umum.
Yang sudah diketahui.
Bahkan oleh media dan oleh publik secara sederhana tanpa perlu kewenangan kekuasaan yang diberikan negara yang namanya pro justisia itu.
Jadi sketsa itu di media juga sudah dibuat sebenarnya.
Sudah dari bulan Juli kemarin sudah ada begitu loh.
Nah, jadi kalau kita katakan adanya progres dari segi hukum, saya katakan tidak ada.
Kalau sudah yakin sampai 90%, lalu kenapa tidak ada penaikan status dari penyelidikan ke penyidikan?
Sudah diketahui motifnya.
Orangnya sudah diketahui.
Ada rencana tersangkanya kapan?
Ini kan belum ada.
Jadi secara hukum kami katakan belum ada progres sama sekali.
Kalau cuma sketsa ya, publik sudah tahu dari bulan Juli kemarin.
Dan media massa sudah lebih dahulu.
Dan kalau kita lihat juga.
Ya, sebelumnya bahkan ada tiga.
Kalau kita lihat momentumnya, ini seperti yang reaktif.
Seketika ada respon dari media, masyarakat sipil berdemo, Presiden Joko Widodo menyatakan harus segera diusut.
Kemudian memanggil Kapolri, baru muncul langkah langkah ini.
Tapi pun outputnya apa dari semua itu?
Apakah adanya kenaikan status menjadi penyidikan?
Apakah ada penetapan tersangka?
Nah, itu satu hal yang harus ditegaskan juga kepada.
Pernyataan KPK, ketua KPK bagaimana menurut Anda?
Yang maksud saya adalah ini yang harus dinyatakan dengan tegas kepada ketua KPK.
Dia seorang komisioner, dia pimpinan, saya tidak yakin.
Saya tidak yakin bahwa seorang pimpinan KPK itu mengetahui hal.
Sampai teknis perkembangan kasus per kasus Novel Baswedan.
Makanya saya boleh katakan, apakah pernyataan kemarin itu adalah pernyataan sikap kelembagaan KPK?
Melalui rapat rapat resmi belum tentu.
Apakah sudah ada komunikasi dengan wadah pegawai KPK?
Mengingat Novel Baswedan sendiri adalah ketua dari wadah pegawai KPK.
Jadi maksudnya pernyataan Pak Agus Raharjo sebagai ketua KPK.
Yang mengatakan belum diperlukan itu pendapat pribadi.
Itu bisa saja sebuah lip service dalam konteks ya media massa.
Itu bisa saja seperti itu.
Tapi apakah itu hasil rekomendasi internal?
Sikap kelembagaan belum tentu menurut Anda?
Saya tidak yakin karena kami juga mengetahui informasi dari dalam justru membutuhkan itu.
Informasi yang beredar.
Jadi lembaga KPK.
Lembaga KPK, pegawai justru menginginkan supaya Novel bisa kembali sehat.
Perkaranya selesai diusut lalu kembali berkontribusi menguatkan KPK.
Jadi maksudnya secara kelembagaan KPK dalam konteks wadah pegawai ini.
Menginginkan dibentuknya TGPF.
Itu yang diminta dari awal.
Oleh karena itu masyarakat sipil solid menyuarakan TGPF.
Ada dua isu ya yang menjadi pertanyaan dan tidak bisa terjawab dari penyelidikan oleh kepolisian sampai saat ini.
Pertama objektivitas, yang kedua adalah independensi.
Ya kita tahu dalam beberapa kasus yang agak-agak mirip bermodalkan CCTV langsung kena semuanya.
Dan ini apa?
Terlebih lagi kita tahu yang menimpa Novel Baswedan itu tidak bisa kita kaji secara ahistoris.
Itu pasti ada kaitannya.
Dengan kegiatan dia di KPK mengusut perkara perkara besar korupsi.
Itu yang pertama.
Independensi ini hal yang selalu berkaitan dengan Novel.
Kasus cicak versus buaya waktu itu.
Dan terakhir, Novel Baswedan menyatakan mendapatkan informasi dari perwakilan lembaga negara juga.
Yang kaitannya dengan keterlibatan perwira tinggi dari kepolisian.
Ini kan indikator yang jelas.
Benarkah kemudian istana enggan membentuk tim mencari fakta ini?
Kenapa demikian, Pak Ifdal?
kita akan mengulasnya lebih lanjut setelah jeda berikut ini
kisah novel baswedan
kisah novel baswedan
kisah novel baswedan
7 bulan lebih kasus Novel Baswedan, polisi sudah mengeluarkan sketsa.
Tetapi sebagian pihak menganggap sketsa ini tidak memiliki pengaruh apa pun.
Dalam konteks kemajuan.
Progres dalam proses hukum itu sendiri.
Artinya masih gelap sebenarnya kasus ini begitu, Pak Ifdal.
Kenapa sih istana tidak kemudian merasa bahwa ini sebuah hal yang penting?
Sebuah ancaman bagi agenda pemberantasan korupsi di Indonesia?
Lalu bentuklah TGPF.
Ya, jadi begini.
Bukan berarti presiden ya tidak memberikan perhatian yang serius.
terhadap perkembangan kesehatan
Terhadap perkembangan kasus.
terhadap perkembangan kesehatan
terhadap perkembangan kesehatan
terhadap perkembangan kesehatan
terhadap perkembangan kesehatan
terhadap perkembangan kasus novel bersedan ini
Bagaimana presiden memanggil Kapolri.
Untuk meminta penjelasan perkembangan dari penyelidikan.
Kasus Novel Baswedan ini.
Dan juga memanggil KPK dan juga.
KPK, Kapolri dan juga tokoh-tokoh informal dari komunitas hukum.
Apa yang sedang berkembang dalam kasus.
Pengungkapan kasus Novel Baswedan ini.
Dibahas presiden intens juga tidak?
Ataukah sambil lalu saja sebenarnya?
Dia memberikan atensi ya khusus untuk kasus Novel Baswedan.
Karena sebagai seorang presiden tentu dia mendengarkan opini yang berkembang.
Tidak saja soal-soal yang menjadi concern utamanya.
Yaitu infrastruktur dan lainnya.
Tapi juga terkait.
Dengan isu-isu yang sangat sensitif yang
Kasus novel ini termasuk salah satu isu sensitif.
Yang mendapat atensi besar dari presiden.
Iya, karena itu kan ada mempertaruhkan keadilan publik di situ.
Karena itu presiden memberi concern dengan.
Kasusnya harus diungkap.
Sampai di situ publik perlu mencatat bahwa.
Memang presiden sangat concern terhadap isu atau kasus Novel Baswedan. Dan meminta.
Dan meminta itu diungkap.
Nah, perbedaannya kenapa? Tidak.
Yang jadi problem sekarang kan adalah pada mekanisme pengungkapan itu.
Nah, Presiden pada sampai saat ini masih melihat.
Masih percaya ya.
Dengan perkembangan atau apa yang disampaikan oleh Kapolri kepada.
Kepada presiden tentang perkembangan kasus ini.
Ini soal kewibawaan, menjaga kewibawaan kepolisian begitu maksudnya?
Karena beberapa kali argumen yang disampaikan kan begitu, Pak.
Bahwa masih kita percaya kepada kepolisian.
Termasuk ketua KPK sendiri mengatakan.
Mengapresiasi kinerja dan keseriusan teman-teman kepolisian.
Artinya seolah olah kalau TGPF ini hadir.
Maka semacam tidak mengapresiasi kerja dari kepolisian itu sendiri.
Bukan kemudian kehadiran TGPF itu akan.
Ya kurang
Kurang menganggap kerja dari.
Tidak menghargailah profesionalitas dari kepolisian.
Tapi kan ini sebagian dari proses kita untuk mematangkan proses the rule of law.
Di mana kita tidak terlalu cepat bereaksi untuk membentuk lembaga-lembaga ad hoc.
Yang bisa mengganggu bekerjanya sistem ini.
Sistem penegakan hukum kita bekerja dengan konsisten.
Untuk kasus yang sangat sensitif ini maksudnya.
Isu yang sangat sensitif dan mendapatkan presiden ini.
Bukankah itu bukan berarti gebiah uyah kepada semua kasus kemudian bentuk tim mencari fakta atau lembaga ad hoc?
Kan kita sudah belajar dari berbagai tim pencari fakta yang dibentuk oleh presiden pemerintahan sebelumnya.
Dan juga yang muncul dari semasa Presiden Habibie dan seterusnya.
Ada banyak tim ad hoc dibuat dalam bentuk.
Ya, TGPF atau TPF gitu ya.
Nah, kemudian kan juga kita juga melihat.
Jadi yang dia cari, yang menjadi mandatnya adalah mengkoleksi informasi terkait dengan fakta peristiwa.
Kan bagus berarti ini untuk kasus novel sebenarnya.
Nah, itu memang penting ya.
Tapi kan nanti tetap akan diteruskan ke polisi untuk.
Menjadikan fakta peristiwa tadi ini, fakta yang ditemukan oleh tim pencari fakta ini menjadi fakta hukum.
Di mana semua bukti yang didapat oleh tim pencari fakta itu disesuaikan dengan prosedur yang ditentukan di dalam KUHAP.
Karena prosedur pencarian fakta oleh TGPF itu tidak menggunakan acuan KUHAP.
Prosedur yang ditentukan dalam KUHP.
Karena untuk satu proses hukum.
Itu harus sesuai dengan prosedur yang ditentukan di dalam KUHP.
Nggak boleh di luar itu.
Lalu masalahnya kenapa? Masalahnya kenapa, Pak?
Nah, masalahnya kan itu nanti daripada berjenjang ya.
Bermain dengan waktu juga.
Karena katakanlah dibentuk TGPF ya.
Dan ada masa limit waktu yang.
Yang diberikan kepada TGPF itu.
Kemudian fakta fakta itu kemudian dipresentasikan kepada presiden.
Dan Presiden kemudian akan meminta Kapolri untuk meneruskan apa yang direkomendasikan di dalam TGPF itu.
Sehingga ada dua tahap yang harus dilalui.
Nah, karena itu kan.
Tapi ini masih.
Ini kan masih dalam level di mana kita sedang mendiskusikan.
Cepat merespon kebutuhan masyarakat sekarang ini.
Nah, kenapa kita menggunakan dulu yang sudah berjalan ini?
Nah, ketika ditemukan kendala yang memang tidak bisa diatasi oleh kepolisian.
Sekarang belum ada kendala itu?
Ya, kita masih melihat.
Itu masih bisa di.
Tim penyelidik dari Kapolri ini.
Mempresentasikan apa yang dia sudah peroleh.
Dan itu juga sudah mereka kemukakan ke Kompolnas dan ke lembaga yang lain.
Itu kan problem utama yang sedang dihadapi oleh mereka itu adalah.
Kerjasama dari Novel Baswedan itu kan tidak mereka peroleh.
Dari Novel.
Bukti yang perlu didapat.
Dan itu menurut saya memang.
Oke, jadi intinya Novel dianggap kurang kooperatif dalam hal ini untuk mengungkapkan kasusnya.
Kita tahan dulu, Pak, ya.
Kita akan jeda, setelah jeda berikut kita akan segera kembali dan sudah bergabung bersama kami.
Saya sapa terlebih dahulu sebelum break.
Ada juru bicara KPK Febri Diansyah.
Selamat malam, Bang Febri.
selamat malam mas indra
baik bang febri
baik bang febri
baik bang febri
baik bang febri
baik bang febri
baik bang febri
Nanti kita akan bertanya soal benarkah sikap KPK secara kelembagaan menyebutkan.
Belum perlu dibentuknya tim gabungan pencari fakta untuk kasus Novel ini.
Setelah jeda berikut. Terima kasih.
Terima kasih Bang Febri untuk bertahan bersama kami dan kami masih akan segera kembali.
setelah jeda berikut ini

untuk segmen ini saya langsung
Untuk segmen ini saya langsung
Ke Bang Febri Diansyah terlebih dahulu sebelum kita mendengarkan ulasan dari Bang Julius Ibrani.
Bang Febri, ini yang menjadi menarik ketika beberapa waktu sebelumnya kesannya memang ada upaya untuk mendorong pembentukan TGPF.
Para mantan pimpinan KPK juga ikut datang ke KPK memberikan sumbangsi saran dan lain sebagainya.
Support begitulah paling tidak.
Tetapi kalau tidak salah kemarin atau 2 hari lalu ada pernyataan dari Ketua KPK Agus Raharjo.

Hal itu yang mengacu pada pertanyaan wartawan tentang pembentukan TGPF, hal itu belum diperlukan.
Apa maksudnya? Apakah ini sebuah sikap dari lembaga KPK?
Ataukah seperti dugaan dari Bang Julius Ibrani ini hanya pernyataan pribadi dari Pak Agus Raharjo?
Jadi kita perlu pisahkan dulu persoalannya.
Pertama, kejadian yang terjadi sekitar 11 April ya, di tahun 2017 ini atau sekitar 7 bulan yang lalu.
Itu dalam proses investigasi, penyelidikan atau penyidikan yang dilakukan oleh Polri.
Jadi Kapolri membentuk tim khusus, ada yang dari Polda, ada perbantuan dari Bareskrim dan juga ada dari Polres setempat. Belum sampai penyidikan.
Jadi perkara pokoknya itu ditangani oleh pihak Polri.
Posisi KPK adalah sebagai institusi di mana korban atau Novel Baswedan itu bekerja di KPK.
Kemudian seiring dengan waktu ada banyak sekali masukan dari publik.
Termasuk surat-surat dari beberapa lembaga di internasional yang disurati ke pimpinan KPK.
Ataupun tembusan ke pimpinan KPK yang salah satu poinnya bicara tentang
TGPF ini perlu kita lihat lebih lanjut, TGPF yang diinginkan dalam sejumlah masukan itu apakah dibentuk oleh KPK atau bukan.
Ternyata bukan TGPF yang dibentuk oleh KPK karena memang KPK tidak punya kewenangan untuk membentuk TGPF tersebut.
Siapa yang diharapkan bisa membentuk TGPF?
Dari sejumlah masukan yang diterima oleh KPK, ada yang kita terima secara langsung, pimpinan yang menerima masukan dari mantan pimpinan KPK.
Ataupun masyarakat sipil, itu TGPF itu dibentuk oleh presiden.
Dan diharapkan pimpinan KPK kemudian bisa meminta presiden atau mengirimkan surat pada presiden untuk membentuk TGPF.
Jadi ini semacam masukan dari publik yang disampaikan pada KPK agar KPK menyampaikan masukan pada Presiden.
Lalu bagaimana sikap KPK?
KPK sebenarnya yang membentuk TGPF tersebut.
Bukan KPK yang membentuk TGPF tersebut. Lalu bagaimana?
Posisi KPK adalah sebenarnya sederhana saja.
Kita berharap pihak yang menyerang penyidik KPK Novel Baswedan tersebut bisa ditemukan.
Nah, pihak yang menyerang ini tentu bukan hanya pihak yang ada pada hari tanggal 11 April tersebut.
Tapi pelaku-pelaku lain termasuk juga pelaku intelektualnya.
Nah, banyak pihak yang memberikan masukan pada KPK mengatakan waktunya terlalu lama untuk berharap pada proses yang
Karena itulah didorong agar dibentuk TGPF.
Pembentukan TGPF sebenarnya dapat menunggu atau tidak menunggu rekomendasi dari KPK.
Jadi kalau memang dirasakan perlu misalnya TGPF dibentuk oleh Presiden, karena kami dengar Presiden juga sudah memanggil dan bertanya pada Kapolri.
Maka tentu domain ini bukan lebih pada domain KPK.
Lebih pada misalnya domain dari
Apakah dilihat perlu pembentukan TGPF?
Karena sebelumnya ketika kita bicara tentang TGPF Munir itu juga dibentuk oleh Presiden.
Apa pun keputusan presiden nanti tentu kita akan memberikan dukungan sesuai dengan kewenangan.
Kan KPK begitu besar mendapat kepercayaan dari masyarakat dalam berbagai hal sepertinya.
Entah media sosial, entah berbagai dukungan selalu datang kepada KPK begitu.
Terkait dengan kasus Novel, kemudian ada masukan seperti yang diceritakan oleh Bang Febri sendiri.
Apa namanya, KPK mengusulkan kepada presiden ataupun menyampaikan pesan lah begitu untuk segera membentuk TGPF.
Memang bukan kewenangan KPK.
Tapi sikap KPK sendiri apakah sudah pernah menyampaikan kepada Presiden agar dibentuklah TGPF ini?
dari masukan masukan yang kita terima
Dari masukan-masukan yang kita terima tersebut dan begitu banyak dukungan yang disampaikan oleh publik.
Tentu saja kami sangat menghargai dan kami tahu persis bagaimana rasanya dan keinginan dari publik agar pelaku penyerangan ini diproses.
Karena bagi KPK sendiri, serangan terhadap Novel itu bukan serangan terhadap individu Novel Baswedan.
Tapi juga berimplikasi terhadap institusi ini, kerja institusi ini, dan semangat-semangat pemberantasan korupsi.
Penyerangan terhadap Novel itu tidak bisa diungkap misalnya, tentu saja resiko bisa saja pada penyidik yang lain.
Atau bisa saja pada aktivis-aktivis anti korupsi dan bahkan juga pihak media misalnya yang mengungkap kasus-kasus korupsi.
Kami sadar betul informasi-informasi itu perlu kami pahami lebih lanjut.
Namun dalam konteks ini kemarin memang dipaparkan ada beberapa proses.
Proses investigasi lah ya yang dilakukan oleh pihak Polda sampai kemudian disimpulkan dua orang yang sketsa sebelumnya, yang sketsa yang sebenarnya sudah ada sejak sebelumnya.
Itu diduga sebagai orang-orang yang terlibat.
Kalau yang sebelumnya ada 4 sketsa yang diperlihatkan ke KPK, itu dikatakan orang-orang yang dilihat oleh saksi dalam rangkaian proses sekitar 11 April tersebut.
Nah, peningkatannya sekarang adalah.
Orang-orang yang diduga terlibat. Jadi kita harap memang orang-orang yang ada dalam foto atau sketsa itu nanti bisa ditemukan dalam waktu dekat.
Jadi sudah pernah disampaikan belum usulan TGPF ini kepada Presiden oleh pimpinan KPK? Singkat saja Bang Febri.
Sejauh ini kami masih melakukan proses pembahasan lebih lanjut setelah masukan kita terima dari banyak pihak, baik langsung ataupun tidak langsung.
Oke, baik, terima kasih atas waktu.
Singkatnya ini, Bang Febri Diansyah telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, saya ke Bang Julius tadi. Anda melihat jawaban dari Bang Febri seperti itu tadi.
Berarti ini kemungkinan memang itu hanya pendapat pribadi dari Pak Agus begitu ya?
Kalau tanda tanda yang disampaikan Bang Febri ini diasumsikan sebenarnya ya.
Kalimatnya, pernyataannya sudah jelas ya dari Pak Febri, terima kasih sudah menjelaskan bahwa ada masukan banyak dan itu sedang dibahas dan diproses.
Sehingga forum kelembagaan internal KPK.
Sebetulnya belum menyatakan apa pun dan belum menyampaikan kepada presiden sikapnya seperti apa.
Jadi itu hal yang.
Apa sih sebenarnya, kita mungkin langsung ke intinya.
Apa sih yang sebenarnya kemudian membuat seolah olah alot membentuk TGPF ini, benarkah?
Seperti kata Pak Ifdal bahwa jangan terlalu mudah negara ini membentuk tim ad hoc dan lain sebagainya.
Khawatir kemudian kita tunggu saja proses kepolisian dan sebagainya.
Apakah ini sebenarnya, saya mungkin langsung ke pertanyaan.
Apakah ini sebenarnya adalah persoalan adanya dugaan jenderal polisi di balik kasus?
Novel Baswedan ini seperti yang pernah diungkapkan Novel.
Dan Novel mengatakan tidak akan membuka itu kecuali kepada TPF atau TGPF.
Itu adalah satu indikasi paling kuat.
Kenapa selama proses pemeriksaan ini terjadi, penyelidikan, objektivitas dan independensi hilang?
Dan itu juga yang dikatakan berkali-kali.
Tidak kooperatif dengan tidak menyampaikan informasi tersebut.
Ini terkait tudingan Novel tidak kooperatif gitu ya?
Yang menyampaikan ada informasi terlibatnya perwira tinggi berpangkat bintang. Loh.
Justru informasinya dari lembaga negara sendiri.
Sesama lembaga negara harusnya sudah bisa berkoordinasi tanpa menunggu novel.
Tanpa memaksa Novel menceritakan namanya segala macam.
Kok malah jadi Novel yang menyelenggarakan penyelidikan?
Ini kan jadi lucu.
Dan hal lain yang mau saya katakan, coba, misalnya tadi soal apakah tumpang tindih.
Jelas tidak kok.
TGPF ini justru memastikan durasi.
Durasi penggalian informasi, fakta dan data.
Tidak tumpang tindih ya?
Tidak tumpang tindih.
Karena tidak menegasikan kerja kerja kepolisian.
Dan tidak juga mencerabut kewenangan pro justisia di tangan kepolisian.
Saya harus hentikan sampai di situ dulu.
Saya ingin langsung ke soal pertanyaan.
Apakah ini karena memang dugaan adanya perwira tinggi berpangkat bintang di kepolisian?
Yang terlibat dalam kasus novel.
Seperti yang disampaikan Novel itu sendiri.
Dan tidak mau menyampaikan kalau kecuali itu adalah TGPF.
Saya kira kalau terkait dengan persoalan hukum ya.
Sama di mata hukum.
Sama di mata hukum.
Karena itu tidak menjadi satu rintangan yang kemudian menghalangi untuk pembentukan TGPF ini.
singkat saja pak sebagai penuh
Bukan berarti sama sekali option untuk TGPF itu tertutup. TGPF ini tertutup.
Oh tidak ya, tidak ya.
Karena kan ini kan proses sedang berjalan terus. Gitu.
Nunggu sampai berapa lama, Pak?
Singkat saja.
Saya kira kan kita menunggu juga masukan.
Dari KPK dan juga masukan dari Kapolri.
Sehingga ini menjadi sesuatu yang.
Akhirnya terbentuklah TGPF itu.
Memang banyak hal yang masih belum.
Pecahan-pecahannya itu belum tersambung semua.
Nah, itu yang mungkin.
Diperlukan untuk TGPF di situ.
Memang jalan keluarnya TGPF ya itu.
Option itu memang harus dibuka.
Oke, berarti intinya.
Ini publik mungkin agak lega ya.
Jadi pembentukan TGPF itu bukanlah opsi yang sudah tertutup.
Tapi masih terbuka.
Cuman memang harus sabar.
Walaupun sudah hampir 8 bulan kasus Novel ini.
Tapi terima kasih atas waktunya.
Pak Ifdal Kasim, Bang Julius Ibrani atas ulasan singkatnya malam hari ini.
Dan fokus bahasan kami malam ini akan segera kami hadirkan setelah jeda berikut.